Sementara itu, Kapolres Jakarta Pusat mengapresiasi toleransi umat beragama.
Khususnya kepada warga Jakarta Pusat.
Yang turut menjaga keamanan malam Natal hingga Minggu pagi.
Pengamanan katedral di Jakarta Pusat sudah dilakukan sejak kemarin.
Tambahan personil kekuatan pengamanan.
Akan dilakukan dengan mengikuti situasi proses peribadatan.
Sangat berterima kasih kepada seluruh masyarakat.
Utamanya dari tadi malam sampai hari ini.
Untuk wilayah Jakarta Pusat masih dalam situasi yang kondusif.
Sekali lagi, ini karena kerja keras kita semua.
Dan toleransi antar umat beragama di wilayah kita cukup bagus.
Sehingga kami sekali lagi mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Kami berharap untuk ke depan.
Karena ini masih ada perayaan-perayaan Natal.
Baik nanti siang sampai nanti malam.
Kita berharap mudah-mudahan pelaksanaannya juga bisa berjalan dengan aman.